Udah jam 4 pagi.
Ngapain kamu di sini?
Kamu ngapain tidur di sini?
Kok kamu tidur di lantai?
Meskipun Afif nolak tidur.
Kamar sama aku.
Aku sengaja tidur di sini biar aku ngerasa deket sama Afif.
Tapi aku nggak mau Afif sampai tahu aku tidur di sini.
Cuman aku ketiduran.
Cynthia, jangan begitu sayang.
Kasian bayi di dalam perut kamu nanti masuk angin.
Jangan gitu ya.
Tapi lebih gak baik lagi kalau bayi di perut aku kerasa jauh sama papahnya.
Kasian juga Cynthia.
Bayi dalam kandungannya itu adalah cucuku.
Mulai sekarang kamu tidur ya sekamar sama Afif ya.
Ah, gak mau, gak mau.
Kok gitu? Harus mau dong.
Tante, tante gak apa-apa.
Aku hargai keputusan Afif.
Sebagai istri aku kan harus nurut sama dia.
Pokoknya aku nggak mau tidur sekamar sama kamu, titik.
Kamu jangan pernah membenci papa kamu sendiri ya.
Meskipun papa kamu jahat sama kamu.
Tapi sebenarnya dia sayang sama.
Afif, kamu tega banget sih sama perempuan kok begitu.
Mama kecewa deh sama kamu.
Kamu harus bersikap adil dong.
Jangan kamu hukum bayi itu.
Dia nggak bersalah.
Dia nggak minta dilahirkan oleh siapa pun.
Kamu seharusnya melindungi Cynthia dan bayi dalam kandungannya.
Kalau sampai terjadi apa-apa, nanti kamu yang nyesel loh.
Udah, biar kamu bisa jaga Cynthia.
Kamu bisa merawat Cynthia lebih baik sekamar.
Udah, ayo Cynthia, kita sholat berjemaah.
Alamin.
Viv, antar Cynthia ke kamar.
Tante, Om, aku ke kamar dulu ya. Ya.
Bi, Raina masih tidur.
Reina belum pulang dari tadi malam.
Afif, kamu lanjutin tidur di kamar sini aja ya.
Aku mau masak kok. Kamu mau aku masakin apa?
Aku tidur di kamar tamu aja. Udah kan?
Ah, nyebelin banget sih.
Pasti kamu akan menerima aku.
Ya Allah, badan kamu panas.
Kak Nur. Ada apa sih, Bel?
Kak Nur, Syifa demam.
Bella, ini ada apa pagi-pagi?
Reno, aku nggak tahu nih Syifa tiba-tiba sakit.
Badannya panas banget.
Ini pasti gara-gara Alika dengan Kenzo bawa Syifa tadi berenang, ya kan?
Tuh lihat, Syifa jadi sakit.
Astaga, Alika, Kenzo, kalian ajak Dek Siva berenang.
Iya, lain kali nggak boleh kayak begitu ya.
Ayo kita bawa Syifa ke rumah sakit sekarang ya.
Yaudah kita siap-siap dulu ya.
Papa mau bicara sama kamu.
Udah lah, Pa.
Gak usah ceramah.
Semalam Raina nginep di rumah temen.
Aku udah WhatsApp mama kok.
Mungkin sibuk kali ya.
Mama sibuk ngurusin Afif, Cynthia, dan bayinya Cynthia.
Jadi semua orang tuh lupa.
Di rumah ini punya anak yang namanya Raina.
Sipa harus dirawat.
Dia mengidap penyakit pneumonia atau paru-paru basah.
Astagfirullahaladzim.
Tapi kan Syifa masih kecil, Dok.
Apa nggak dirawat di rumah aja dengan pengobatan?
Sipa memerlukan perawatan khusus.
Dan hanya dapat ditunjang dengan fasilitas rumah sakit.
Kamu harus sehat-sehat, Nak.
Kalau kamu sakit gini, Mama sedih.
Suster, pindahkan Sipa ke ruang intensif.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain kamu kasih tahu Afif soal ini?
Emangnya ada masalah apa lagi, Bella?
Kamu sama Afif udah baikan kan?
Kamu gak tahu, Reno.
Aku sama Afif udah berjanji sama Cynthia.
Cynthia membuat perjanjian kalau aku sama Afif gak boleh ketemu selama 9 bulan.
Aku gak peduli sama perjanjian itu.
Syifa adalah anak Afif.
Bella, kalau sampai terjadi apa-apa sama Syifa, Afif tahu.
Gak akan terjadi apa-apa sama anak aku.
Kamu tahu gak sih, ha? Kalau Afif tahu soal ini, dia bisa kena masalah sama keluarganya.
Dan dia bisa ke sini.
Apalagi kalau Cynthia tahu.
Cynthia bisa menggugurkan kandungannya.
Dan aku bakal dicap sama keluarga Afif kalau aku pembunuh anaknya Cynthia.
Aku gak mau semua ini bakal terjadi.
Syifa sakit, sekarang dia ada di rumah sakit.
Aku mau Afif melihat kondisi anaknya.
Aku gak peduli perjanjian apa yang udah kamu buat.
Tapi kalau Afif sampai gak datang.
Aku akan bongkar semua kebusukan kamu dan mama kamu ke keluarga Afif.
Terutama Om Arta.
Kamu gak mau kan diusir dari rumah itu?
Kamu ngancam aku, Ren?
Aku memanipulasi keadaan.